Sejumlah Jenderal Kepolisian Republik Indonesia akan mengikuti kontestasi Pilkada serentak 2018 mendatang.
Mereka di antaranya adalah Kepala Korps Brimob Polri Irjen Murad Ismail di Pilkada Maluku.
Wakil Kepala Lembaga Pendidikan dan Pelatihan Polri, Irjen Anton Charliyan di Pilkada Jabar.
Serta Kapolda Sumatera Utara Irjen Paulus Waterpauw di Pilkada Papua.
Menanggapi hal tersebut, Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengatakan
Bahwa selama hak politik seseorang belum dicabut oleh keputusan pengadilan,
Siapa pun berhak untuk berpolitik, baik anggota TNI maupun Polri.
Tito beranggapan bahwa anggota kepolisian diyakini memiliki pengalaman dalam birokrasi.
Serta kemampuan khusus yang mumpuni.
Selain itu, dengan adanya calon yang datang dari anggota kepolisian, persaingan akan lebih sehat.
Tito menegaskan dirinya tidak akan menghalangi hak politik seseorang.
Meskipun begitu, ia juga menjelaskan ada langkah berbeda yang harus ditempuh terlebih dahulu.
Sebelum seorang anggota polisi maju dalam kontestasi pimpinan daerah. Assalamualaikum warahmatullahi kita semua. Shalom, Om Swastiastu. Silakan semua anggota.
Polri yang ingin berkompetisi dalam politik praktis, silakan. Nah, nanti memang ada aturannya. Aturannya itu mengundurkan diri.
Pada waktunya. Nah, kapan pada waktunya? Waktunya itu adalah ketika pasangan calon sudah ditetapkan oleh KPU atau KPUD. Jadi kalau yaitu awal Februari, 8 Februari kalau saya tidak salah.
Itu kalau sudah penetapan pasangan calon wajib mundur.
Karena kalau sudah ditetapkan berarti akan berkompetisi.
Dan ketika kompetisi sudah harus menjadi anggota masyarakat sipil biasa.
Nah, kalau seandainya sebelum penetapan pasangan calon.
Dipaksa untuk mengundurkan diri, itu nggak fair juga.
Kenapa?
jadi kalau tidak itu akan menjadi anggota masyarakat sipil biasa